Terutama menjelang musim mudik Lebaran.
Uang-uang itu tidak dalam rekening.
Ada Mas Chandra Wijaya. Selamat sore, Mas Chandra.
Terakhir, masukkan pewarna makanan secukupnya dan diamkan sehari semalam dalam suhu ruang. Cukup.
Di setiap permasalahan pengaduan yang masuk ke kita.
Karena rumput laut jenis ini cocok dengan kondisi air, kondisi ombak, dan juga ketersediaan nutrisi yang ada di perairan Kepulauan Seribu.
Jumlah kematian mulai menurun.
Anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau SMS di nomor
Beton jalan patah-patah dan berlubang cukup dalam.
Engkau bisa sangat merasakannya ketika berjalan masuk ke sebuah ruangan.
Berapa orang yang memilih Niluh Djelantik.
Eniarti menyatakan kejadian pilu di akhir pekan ini
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dan keluarga.
Krisis iklim turut berperan dalam kenaikan muka air laut yang masuk ke daratan.
Menjadi salah satu bahan yang banyak diolah menjadi beragam sajian segar.
Untuk lauknya ada bermacam pilihan, namun yang menjadi favorit adalah belut masak Bali.
Dan ini juga kan mungkin sejarah pertama kali juga yang terjadi di All England untuk Indonesia.

Emang nggak bisa, sama sekali nggak bisa dibuat sholat karena.
Aduk terus hingga gula tercampur rata.
Oke, gue Uli pamit. Dadah. Money Honey.
Kita menghimbau lembaga pembiayaan dari perbankan.
Sebenarnya mungkin bisa dijabarin nggak sih Mas Hang tuh?
Dan yang tersohor di Kepulauan Seribu adalah tangkwe.
Berarti harus ada pengeluaran pada pos-pos pengeluaran lainnya.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan, atau di Radio Advent Suara Pengharapan.
Janganlah khawatir, Dia tahu segala pikiran.
Krisis iklim yang dipicu kenaikan suhu global hingga 2 derajat Celcius mempengaruhi naiknya muka air laut.
Begitu juga dengan dokter yang merawat.
Wilayah yang sudah terendam dan berada jauh di bawah muka air laut.
Selain puluhan sepeda motor, pihak bandara juga mencatat tiga mobil terparkir cukup lama.
Masih beraktivitas tiba-tiba terganggu dengan serangan penyakit darah tinggi atau sejenisnya.
Yang mereka beli dari gerobak.
Tidak bisa masuk dalam rumah Anda.
Segala kelimpahan ini artinya, saudaraku,
Terus terjadi lagi mengalami seperti ini.
Rasa suka, tidak suka itu dari kita bermula dari perasaan kita sendiri.
Atau ada yang tertarik untuk mencoba membudidayakannya?
Yaitu diet yang baik.
Pihak kepolisian masih mendalami kasus tersebut dengan mengumpulkan barang bukti.
Kena serangan jantung akibat dari tekanan darah tinggi.
Bahwa kampung ini berada 2 meter di bawah muka air laut.
Kebenaran yang mengatur dan memimpin.
Saudara, Yesus datang memberikan hidup bagi Anda.
Maka engkau pun menempatkan dirimu di tempat yang jelek dan murahan.
Selamat berjumpa kembali dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan.
Namun sebelumnya kita akan mengikuti satu persembahan menarik. Mudah-mudahan lagu ini bisa menjadi berkat bagi kita semua. Dari studio kami
Seluruh rakyat Bali itulah yang Mbok Niluh perjuangkan.
Kalau di tuntutan dari jaksa penuntut umum disebutkan bahwa dugaan.
Dia tahu kau dahaga.
Ada 33 kematian setelah oksigen sentral habis pada Sabtu 3 Juli jam 8 malam.
Salah satunya juga kita bicara masalah sosialisasi gitu ya.
Ataupun memiliki jasa yang besar terhadap negara, dalam hal ini adalah pengumpulan pajak.
Meng-create satu ekosistem yang secara besar dan secara compact nih.
Top model nomor 1 dunia pada zamannya.
Penyakit yang itu seperti pencuri yang setiap saat.
Yang membuat kita mencari celah-celah cara untuk hal yang kesalahan dalam diri kita sendiri.
Tapi ke depannya kan juga sebenarnya untuk kemajuan transportasi Indonesia juga ya.
Agar kurva permintaan serta penawaran tetap stabil.
Sedikit demi sedikit banjir rob meninggi.
Akan menjadi fondasi ekonomi Indonesia menghadapi ancaman resesi 2022.
Dan begitu pula juga anak-anaknya.
Tapi kalau katakan, ah bajuku ini jelek kok murahan, habis lah.
Bulu tangkis Indonesia akhirnya diizinkan pulang ke tanah air setelah dipaksa mundur dari turnamen All England.
Apa tujuan Tuhan yang harus menjadi
Bakat-bakat yang dikagumin orang dalam dirimu.
Belum bisa memenuhi itu.
Pindah ke Jakarta, melakukannya secara nasional.
Namun sayangnya hingga saat ini belum kunjung dimulai dan tadi kami baru mendapatkan informasi bahwa sidang diundur hingga nanti pukul 1 siang.
Sesuai dengan kapasitas dan kapabilitas kami.
Dan ini tidak bisa kerjanya cuman di kita doang gitu ya.
Kok aku ini udah sekolah bagus di kampus perkuliahan.
Seperti yang saya naiki ini nih, cara menyalakannya hampir sama dengan sepeda motor biasa.
Kemungkinan infeksi yang meluas.
Ini kan menurut saya juga beberapa hari ini atau yang kita sayang-sayangkan merupakan satu bencana atau kejadian yang.
Ternyata ada satu sumur batu milik Ibu Hajah Kanang.
Kalau malam Sabtu Minggu kayak gitu.
Itu justru mendapatkan pembelaan dari oknum pejabat tersebut.
Yang kerap menjadi garda terdepan jika ada warga yang bermasalah.
Yang 95%-nya adalah di mana kita menjadi rumah tempat masyarakat mengadu.
Yang secara bergiliran berjaga di rumah sakit dan fasilitas kesehatan lainnya.
Yang tumbuh hampir di setiap rumah masyarakat Bali.
Salah satu cara untuk menaikkan harga rumput laut di pasaran adalah dengan mengolahnya menjadi beragam kudapan.
Kalau hari ini mereka punya rumah yang bernama Lapor Niluh, so let it be.
Tak berhenti begitu saja.
Karena memang sangat menginspirasi lah.
Sehingga dapat memiliki ekonomi yang baik, sehingga dapat memiliki kendaraan yang harganya lumayan.
Setiap orang harus melewati jembatan gantung untuk masuk atau keluar desa.
Dukung daya tampung pesisir ini sudah tidak memungkinkan untuk adanya penambahan infrastruktur ataupun penambahan kawasan industri.
Rian Fernando di Agung Yuldiarto, Kepulauan Seribu, Jakarta.
Mbak Nilo, ini luar biasa kita berkesempatan berada di workshopnya Mbak Nilo.
yang membawa kita ke arah proses.
Dan rumah ini akan menjadi penyambung antara Mbok Niluh.
Engkau akan tetap tergoda untuk berpikir.
Ya? Iya, ngungsi di rumah sebelahnya, rumah anaknya.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Meskipun penamaan dilakukan di RSUD Cengkareng, Anies mengatakan nantinya seluruh rumah sakit umum di DKI Jakarta harus mengikuti secara serentak di 5 wilayah kota dan kabupaten Pulau Seribu.
Di sini yang kerja lain-lainnya nggak ada lagi.
Banyak, cuman udah pada diuruk.
Yang dikurang atau bisa juga ditiadakan.
Olahraga Indonesia tetap bisa berjaya.
Benih yang diikat dan ditebar ke dasar perairan.
Atau bahkan lebih ringan dari tuntutan jaksa penuntut umum.
Bagaimana ini hal-hal seperti ini harus kita tangani gitu.
Tapi kita coba untuk compare secara hitung-hitungannya aja.
Ini banjir karena memang pasang air laut.
Pemeriksaan fisik, riwayat penyakit.